Menurut pemerhati budaya dan komunikasi digital Dr. Firman Kurniawan,
Selain itu, transaksi menggunakan NFT di pasar digital.
Jadi sudah ada saat itu dan kelihatannya gubernur sebelumnya.
Kamu tidak memberi aku makan.
Belum diketahui secara pasti sejak kapan seni ketangkasan domba ini muncul di Garut.
Memang ini diwariskan kepada anak-anaknya.
Prestis lah kita di berdua negara itu di level Asia, di Asia Tenggara prestis lah.
Itu effort itu yang kita hampir nggak pernah ada.
Nah, saya akan mengajak Anda untuk menjadi seorang pengusaha dodol nanas dalam segmen Sehari Menjadi Pengusaha Dodol Nanas.
Yang saya tahu ini untuk wadah pecel.
Ih, tau taunya pertandingan bola basket.
Oke, jadi istilahnya kalau sekarang saya beli NFT Manda.
Soalnya kan kalau bisa dibilang saya sama Hengki kan pasti kontraknya kalau bukan beda setahun atau sama lah gitu kita habisnya kan.
Ini dijelaskan dalam Roma 2 ayat 11 sampai 16.
Atau membangun bangunan apa sajalah misalnya.
Tapi dampaknya ke PBVSI sepertinya.
Lain tadi mulai membuka akses ya, tapi tentu saja dengan menjaga protokol kesehatan.
Pertama, bahwa ini menjadi media baru.
Mewakilkan Sulawesi Selatan juga.
Sekarang rata-rata harga satu NFT yang taruh baru ini di publish misalnya berapa?
TKO tadi yang disebut Manda itu.
Putri, kita lihat Jepang.